Kenapa Mbak Riris begitu sangat membenci aku?
Semua yang aku lakukan selalu salah.
Kasian kamu, Tantri.
Aku tahu Riri sangat kejam.
Saja aku bisa melepaskan kamu dari penderitaan ini, Tantri.
Kamu terus sabar dan berdoa ya, Tantri.
Aduh, Mbak. Bisa enak-enakan.
Sakit, Pak.
Kasihan Tantri lagi nggak enak badan.
Gak usah banyak alasan deh.
Kamu tuh, kamu pikir kamu bisa santai-santai di sini nggak kerja gitu ya?
Aku berjanji, Tantri.
Aku akan melepaskan kamu dari semua penderitaan ini.
Kamu beresin kamar ini sampai bersih.
Kurang ajar sih, Rey.
Rupanya dia lebih tertarik sama si cewek jelek Tantri itu daripada sama aku.
Sepertinya ini kamar Mas Rai.
Berantakan sekali.
Ratri, kenapa kamu takut?
Aku kan bukan orang jahat.
Saya lagi beresin kamar.
Saya pikir nggak ada orang.
Kenapa sih kamu selalu menghindari aku?
Bukan begini caranya, Mas.
Oh, rupanya kamu berani melawan ya.
Aku suka loh sama cewek yang galak.
jangan ganggu aku mas
aku tidak ketukut macam lain

Macam-macam padamu. Mas.
Aku yakin.

aku tidak ketukut macam macam padamu

Ada harimau di dalam.
Aduh, gimana nih?
Mbak Riris, ada apa Mbak?
Tantri kecelakaan, Mas.
Kecelakaan gimana, Mbak?
Udah nggak usah banyak tanya.
mendingan sekarang langsung ke sana aja
mau pakai baju dulu
Ih, pakai bajunya ntar aja.
Jawab aku, Tantri.
Tantri, ini.
Apa yang terjadi denganmu?
Aku telah dinodai, Mas.
Siapa yang melakukannya?
Bu, ini salah paham, Bu.
Justru saya kemari mau melihat Tantri.
Tantri baru saja diperkosa, Bu.
Yang memperkosa itu kamu, Mas Juki.
mulai sekarang kamu saya pecat
Hamba sudah melaksanakannya, Baginda.
Sudah tahu dengan siapa kamu melakukannya.
Tubuhnya kuat, hatinya bersih.
Pasti anakmu kelak akan menjadi bibit yang unggul.
Apa cuma sekali itu?
Tantri akan hamil.
Aku bisa melihat dengan mataku, Rai.
Benihmu telah dibuahi dalam rahim perempuan itu.
aku akan memperbaiki suamiku
Akan lahir. Tapi
Apa hamba mesti menjaganya?
Tidak usah, Rai.
Biarkan saja dia pergi.
Ke mana pun dia pergi.
Mataku akan selalu mengawasinya.
Biarkan anak itu tumbuh besar dulu.
Aduh,
Sakit.
Aku
Di sini. Aduh.
Ya Allah.
Kenapa mereka diusir, Bu?
Ibu kan baru melihat.
Belum mendengarkan penjelasan dari Tantri.
Pak, Bapak kan yang lihat sendiri kejadiannya.
Jelas-jelas mereka itu ketangkep basah, Pak.
Iya, lagian Bapak tuh kenapa sih?
Aja ngebelain anak jelek itu. Pak, udah jelas mereka itu berbuat kurang ajar di depan mata kita.
Kita. Tentu saja Bapak tahu.
Karena Tantri nggak mungkin melakukan hal itu.
Dan Mas Duki, sudah sejak kecil dia bekerja di tempat ini.
Jadi Bapak tahu siapa dia?
Ibu juga tahu kan?
Kalau Bapak sudah nggak percaya lagi sama Ibu, silakan.
Silahkan Bapak susul perempuan sialan itu.
Ibu nggak akan ikut campur lagi.
Mau ngapain kamu datang
Saya nggak enak kalau pergi begitu saja.
Sedangkan Pak Made selama ini banyak membantu saya.
Hah? Gak usah banyak basa-basi kamu.
Saya tahu kamu datang ke sini hanya minta pesangon sama suami saya, kan?
Eh, dengar ya, saya tidak akan memberikan uang sepeser pun sama kamu.
Bu, biarkan Mas Duki selesaikan pembicaraannya.
Itu saja, Pak. Saya datang ke sini bukan untuk minta pesangon.
Asal Bapak tahu, saya nggak pernah sedikit pun berniat melakukan sesuatu yang buruk.
Apalagi di rumah ini.
Seperti yang kemarin, Pak. Saya nggak tahu kejadiannya kayak gimana.
Saya tidak melakukan apa yang dituduhkan ke saya.
Apa.
kalau kamu tidak bersalah

aku sudah berusaha untuk mengatasi
aku sudah berusaha untuk mengatasi
aku sudah berusaha untuk mengatasi

aku sudah berusaha untuk mengatasi

Aku

Sampai jumpa.
aku sudah berusaha untuk mengatasi